Kalangan alumni Universitas Diponegoro Semarang pendukung Prabowo Subianto yang tergabung dalam Relawan Mandiri 08.
Mendesak Partai Gerindra segera mengambil Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden.
Selain dianggap mewakili suara pemilih dari generasi milenial dan Gen Z.
Gibran juga diklaim sebagai sosok yang dapat mengambil suara pemilih Jokowi.
Sehingga bisa mendongkrak perolehan suara Prabowo dari Jawa Tengah.
Saya kira tidak hanya di Jawa Tengah, bisa berdampak secara nasional.
Tapi sebagaimana kami sebutkan tadi bahwa salah satu hal yang paling menentukan dalam kontestasi Pilpres 2024 adalah wilayah Jawa Tengah.
Dan dengan itu bisa berdampak besar kepada Bapak Prabowo Subianto.
Berkaca pada Pilpres 2019, kelompok ini menilai Jawa Tengah harus menjadi fokus perhatian Prabowo.
Sebagai faktor penentu kemenangan atau kekalahan.
Dalam pemilihan presiden tahun depan.